Kabut asap akibat kebakaran hutan dan lahan yang mengakibatkan buruknya kualitas udara di Provinsi Jambi menyebabkan terganggunya aktivitas warga.
Kabut asap tidak hanya mengganggu jarak pandang, namun juga menyebabkan masalah kesehatan seperti mata perih dan sesak napas.
Guna mengantisipasi dampak negatif dari kabut asap yang telah memasuki kategori tidak sehat,
Gubernur dan Wali Kota Jambi mengeluarkan surat edaran terkait aktivitas belajar mengajar di sekolah.
Surat edaran memerintahkan kepada Kepala Dinas Pendidikan Provinsi dan Kota Jambi untuk menyelenggarakan pembelajaran jarak jauh atau daring selama 3 hari ke depan.
Ketentuan ini berlaku bagi pelajar dari tingkat PAUD hingga SMA.
SD Xaverius 1 di Kecamatan Jambi Selatan, Kota Jambi menjadi satu di antara sekolah-sekolah lain yang melakukan kegiatan belajar mengajar secara daring.
Kita tahu bahwa kondisi udara sedang.
Dalam keadaan tidak sehat akibat kabut asap.
Maka anak-anak siswa SD Xaverius 1 selama 3 hari ke depan.
Senin, Selasa, dan Rabu ini mengikuti arahan dari pemerintah melaksanakan pembelajaran jarak jauh.
Berdasarkan pantauan Stasiun Air Quality Monitoring System Provinsi Jambi,
Indeks standar pencemaran udara dalam satu pekan terakhir menunjukkan kualitas udara dalam kategori tidak sehat.
Kabut asap pekat yang sepekan terakhir kembali muncul lebih disebabkan asap kiriman dari kebakaran lahan dan hutan dari provinsi tetangga.